Di mana Menteri BUMN Erick Thohir bahkan berencana menggandeng KPK.
Untuk membereskan masalah ini.
Agar tidak terjadi seperti kasus Jiwasraya dan Asabri.
Yang merugikan negara hingga puluhan triliun rupiah.
Lantas bagaimana sebenarnya audit dan juga pengawasan
Serta pengelolaan dana pensiun selama ini.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Ada pengamat industri keuangan non-bank.
Sekaligus mantan Ketua Asosiasi Dana Pensiun Indonesia, Bapak Suheri.
Selamat pagi Pak Suheri, apa kabar Pak?
Pagi Mbak Fani, baik, alhamdulillah sehat.
Mbak Fani sehat ya?
Sehat Pak, sehat.
Nah, berbicara mengenai pengelolaan dana pensiun ini, Pak.
Seperti di informasi awal tadi, Pak Erick Thohir menyatakan
Ada lebih dari separuh pengelolaan dana pensiun di BUMN ini disinyalir bermasalah.
Bagaimana lantas Anda melihat hal ini?
Apa yang kemudian menjadi penyebab utamanya?
Ya, Mbak Fani, jadi sebenarnya kalau kita lihat dibilang bermasalah itu.
Sebenarnya lebih kepada kemampuan dari dana pensiun dalam memenuhi kewajibannya.
Kewajiban itu adalah bagaimana nanti dana pensiun mampu membayar.
Semua manfaat pensiun sampai seluruh pesertanya tercover.
Nah, kalau kita perhatikan indikatornya itu kan sebenarnya adalah.
Rasio pendanaan gitu ya.
Artinya kalau terus ini sampai peserta terakhir itu dibayar manfaat pensiunnya,
Berarti tidak cukup.
Biasanya kalau yang seperti itu terjadi nanti akan perlu top up dari pendirinya, pemberi kerjanya.
Nah, kalau kita lihat kenapa itu bisa terjadi, banyak hal sebetulnya, Mbak.
Jadi mungkin kita jangan terlalu berkesimpulan dulu bahwa itu ada kesalahan dan seterusnya.
Sebelum ditemukan audit ya.
Saya kira langkah yang bagus juga.
Audit supaya kita tahu persis masalahnya apa.
Tapi saya indikasikan ada beberapa hal.
Yang pertama adalah itu bisa ditimbulkan karena hasil investasinya. Ya.
Nah, hasil investasi ini sendiri kita harus melihat kualitas dari aset-aset investasinya.
Ada juga sebagian itu aset-aset yang lama yang mungkin sudah tidak produktif.
Yang dulu zaman-zaman dahulunya itu dibeli gitu ya.
Tapi sekarang sudah tidak produktif dan tidak bisa diapa-apakan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ada juga kemungkinan bahwa aset pada saat dibeli.
Itu underlying-nya bagus ya.
Tapi dengan perubahan tatanan ekonomi, perubahan global dan seterusnya.
Tiba-tiba kemudian harganya turun ya.
Nah, salah satu permasalahan kemarin adalah.
Kalau seandainya pas lagi turun itu dilakukan cut loss misalkan.
Mereka juga khawatir nanti dikira merugikan negara gitu.
Dan kalau tidak dilakukan cut loss malah semakin hancur gitu ya.
Itu bisa terjadi seperti itu.
Kemudian yang kedua adalah.
Sebagian dana pensiun yang dimaksud itu.
Tidak ada iuran peserta.
dan yang ketiga adalah
Sebagian besar itu sudah pensiunan semua gitu ya.
Jadi tidak ada input yang masuk dari iuran.
Yang ketiga, ada kemungkinan juga bahwa dana pensiun itu memberikan suatu manfaat tambahan kepada peserta-peserta.
Misalkan bulan 13 butuh nih atau ada kenaikan manfaat setiap tahun misalkan.
Bisa jadi seperti itu.
Kemudian bisa juga disebabkan oleh perubahan tabel.

artinya di sini bisa jadi bisa jadi bisa jadi
Bahwa harapan hidup orang itu kan juga makin baik sekarang ya.
Kalau dulu mungkin rata-rata umur hidup itu 60 tahun.
Sekarang udah di atas 70 tahun.
Ini berarti juga kemampuan dana pensiun untuk membayar juga semakin besar gitu.
Nah, padahal dulu dihitungnya tidak seperti itu.
Sehingga terjadilah kekurangan dana untuk menutupi itu.
Yang berikutnya lagi adalah asumsi bunga teknis yang dilakukan waktu perhitungan aktuaria.
Untuk memenuhi kebutuhan pendanaan tersebut.
Dan yang terakhir adalah gini, Mbak.
Kadang-kadang setelah dihitung butuh top up.
Pendirinya sendiri kadang-kadang tidak disiplin membayar top up-nya.
Sehingga tidak bisa dikelola dananya.
Dengan baik dan akhirnya ya inilah yang terjadi.
Dana pensiun tersebut nilai apa namanya asetnya itu lebih rendah daripada kewajibannya.
Saya kira begitu, Mbak. Oke.
Berarti kalau kita menilik permasalahannya ini sebenarnya tidak hanya dari satu faktor saja.
Karena tadi ada faktor misalnya dari aset yang tidak produktif.
Dan juga ada permasalahan pada pemilihan instrumen pasar modal.
Dan ketika terjadi ada juga faktor yang mungkin terjadi di mana pemilik atau owner itu tidak disiplin begitu ya men-top up.
Lantas terkait pemeriksaannya atau audit.
Ini kan pastinya dana yang dikelola tidak sedikit nih Pak Suheri.
Bagaimana pandangan Anda terkait audit dan juga pengawasan terhadap dana pensiun selama ini?
Ya, kalau audit, saya kira selama ini juga sebetulnya OJK itu sudah melakukan pemeriksaan juga.
Setiap bulan kan dana pensiun memberikan laporan ke sana gitu ya.
Nah, itu adalah dari domainnya OJK.
Tapi di sisi yang lain sebetulnya setiap dana pensiun juga melakukan audit masing-masing.
Baik itu melalui pendirinya maupun mereka sendiri yang melakukan.
Dan apa yang dilakukan oleh Kementerian BUMN saya kira itu baik baik saja menurut saya, Mbak Fani. Kenapa?
Karena kita bisa melihat mungkin apa ada hal lain yang terlewatkan dalam pemeriksaan pemeriksaan yang dilakukan oleh institusi institusi yang sebelumnya.
Dan mungkin sebaiknya kita tidak perlu berkesimpulan dulu ada apa di sana.
Sebaiknya kita lihat dulu permasalahannya apa. Kalau setelah ketemu mungkin baru kita bicarakan, oh ternyata karena ini, karena ini, karena ini, dan seterusnya.
Kalau enggak nanti kita jadi prejudis gitu.
Seolah-olah semua dana pensiun ini jelek gitu ya, pengelolanya itu memainkan uang dan seterusnya. Ini menurut saya bisa melit kepada suatu pendapat yang nggak bagus juga untuk industri ini di mata masyarakat. Saya kira begitu, Mbak.
Kalau pengelolaannya sendiri, bagaimana sih Pak sebenarnya terkait pengelolaan dana pensiun ini selama ini dan terkait akuntabilitas maksud kami dan juga transparansi pengelolaan dana pensiun, Pak?
Ya, Mbak Fani, jadi kalau kita lihat urutan pengelolaan dana pensiun itu kan awalnya itu dari, memang kita harus turun dari undang-undang dulu ya.
Kemudian ada PP dan yang terakhir itu POJK. Nah, dari POJK ini ada instrumen-instrumen yang boleh diinvestasikan oleh dana pensiun.
Kalau kita lihat di sini kan POJK itu POJK nomor 3 tahun 2015, kemudian diperbaiki juga dengan POJK nomor 29 tahun 2018.
Nah, ada sekitar 19 instrumen yang bisa diinvestasikan oleh dana pensiun.
Nah, 19 instrumen ini kemudian dibuat oleh pendiri dan dewan pengawas.
Kalau PPIP, kalau PPMP itu adalah pendiri untuk menjadi acuan bagi pengurus untuk melakukan investasi.
Jadi pengurus nggak boleh keluar dari acuan tersebut. Nah, dari acuan tersebutlah kemudian para pengurus membuat rencana bagaimana investasi tahun ini gitu ya.
Nah, berdasarkan rencana itu kemudian harus dipresentasikan ke Dewan Pengawas dan pendiri.
Kalau mereka setuju, barulah diimplementasikan.
dan dalam pelaksanaannya memang pendiri dan dewan pengawas harus diperbaiki
Pendiri dan dewan pengawas tidak boleh ikut campur, tapi kan sudah sesuai dengan aturan yang ada itu.
Nah, kemudian terlepas dari itu semua, dana pensiun juga diatur oleh POJK tentang tata kelola.
dari tahun dua ribu lima belas itu adalah pojk lima belas tahun dua ribu sembilan belas kemudian diperbaiki dengan pojk nomor enam belas tahun dua ribu enam belas kemudian diperbaiki dengan pojk nomor lima belas tahun dua ribu sembilan belas
Nomor maaf, POJK nomor 16 tahun.
2016, kemudian diperbaiki dengan POJK.

Dari OJK pun sudah membuat koridor-koridor dan aturan-aturan.
Agar tata kelola dana pensiun ini semakin baik.

Nah, tadi Pak Suheri Anda menyebut bahwa OJK ini membolehkan dana pensiun diinvestasikan dalam 9 instrumen.
Apa saja Pak 9 instrumen tersebut?
19, Mbak, jadi 19 banyak ya. Jadi

Ya, itu di bank saja itu ada 4 jenis ya.
Sertifikat bank, kemudian deposito, kemudian juga surat apa.

Ada juga saham, kemudian obligasi, ada reksadana, ada tanah, tanah dan bangunan, ada.
Kemudian ada juga reksadana dan.
Ada sekitar 16, Mbak. Jadi 19, Mbak.
Jadi itu jelas sekali di POJK nomor 3 tahun.
2015 sama 29 tahun 2018. Gitu, Mbak.
Oke, baik. Berarti ada yang berbentuk aset begitu seperti
Tanah dan tadi ada yang berbentuk reksadana, saham.
Berarti investasinya di pasar modal begitu.
Tadi di informasi sebelumnya Pak Erick Thohir menyebutkan modus korupsi dana pensiun ini.
Di antaranya dengan menghilangkan aset dan investasinya dimainkan.
Ini celah untuk hal ini tuh memang beneran ada, Pak Suheri?
Saya kira mungkin tidak seperti itu barangkali ya, Mbak.
Seperti yang saya sampaikan sebelumnya.
Ada pembelian aset-aset yang dilakukan jauh hari dulu.
Pada saat mungkin dia masih berbentuk yayasan, belum diatur dengan tata kelola yang bagus.
Ternyata pada saat ini aset aset itu tidak produktif lagi ya.
Nah, bagaimana caranya supaya kita bisa menghidupkan kembali aset itu?
Menurut pengamatan saya ini, saya kira.
Yang dilakukan adalah kalau aset itu dibiarkan terus.
Maka dia tidak menghasilkan apa-apa.
Barangkali terpaksa di reassess.
Diakses, otomatis kan nilainya juga turun kan ya.
Tentunya pada saat melakukan rekrutmen ini.
Tentunya dengan assessment yang profesional ya.
Yang diakui oleh OJK juga gitu.
Jadi bukan dikurangin dan seterusnya, saya kira nggak demikian.
Tapi adalah pada saat di assess kembali.
Harganya sudah tidak sesuai lagi dengan sebelumnya.
Kemudian dilakukan penjualan.
Saya kira model model seperti itu yang mungkin terjadi.
Kemudian juga ada semacam apa namanya.
Perusahaan-perusahaan yang dibentuk oleh dana pensiun yang mungkin tidak menguntungkan terus gitu ya.
Kemudian bisa saja mereka tutup.
Dan seterusnya kan.
Ini juga bisa menjadi salah satu yang mungkin harus dilihat lebih dalam lah.
Saya kira sebelum kita menyimpulkan bahwa ada sesuatu di sana.
Dilihat apa sesungguhnya yang terjadi.
Sehingga kita mendapatkan simbol yang benar gitu Mbak Fani.
Terakhir Pak Suheri,
Kita tahu bahwa saat ini setiap perusahaan BUMN mengelola dana pensiunnya sendiri-sendiri.
Dengan permasalahan pengelolaan yang terjadi saat ini.
Menurut Anda, apakah ke depannya ini perlu ada sistem pengelolaan terpusat?
Dan apa yang bisa dilakukan untuk mencegah penyelewengan dana pensiun ini, Pak?
Ya, itu sebetulnya masalah pilihan, Mbak.
Jadi kalau misalkan pun terpusat, mungkin modelnya itu adalah kita membentuk mitra.
Satu pendiri kemudian banyak mitra gitu ya.
Tapi ini nggak simpel juga ya.
Dana pensiun itu banyak programnya.
Banyak rumusannya, berbeda-beda manfaatnya, skemanya.
Itu juga harus dipikirkan ya.
Kemudian dikelola oleh satu pendiri misalkan.
Nah, saya kira memang yang harus dilakukan ke depan adalah.
Kita harus betul-betul melihat bahwa semua dana pensiun itu.
Taat pada tata kelola yang ada.
Saat ini menurut saya sih sudah ya, tapi mungkin supaya lebih yakin lagi.
Kita lihat betul bahwa tata kelola ini betul-betul dilakukan.
Oleh seluruh dana pensiun.
Mereka patuh terhadap POJK nomor 15 tahun 2019.
Dan sejauh ini sih dengan adanya laporan yang setiap bulan rutin dikirim ke OJK.
Saya kira juga dari pihak OJK, saya kira mulai melihat kira-kira aspek mana.
Dari setiap dana pensiun ini yang betul-betul menjadi kontrol checkpoint.
Kalau kontrol checkpointnya itu benar, maka dana pensiun benar.
Kalau enggak ya mungkin itu menjadi indikator untuk dilakukan pemeriksaan ke dana pensiun tersebut.
Jangan semua data diambil, tapi kita juga bingung mau diapain data tersebut.
Jadi mungkin poin-poin penting dari data itu.
Itu yang menjadi critical point yang harus dilihat oleh OJK.
Kemudian kalau indikatornya menjadi berubah, misalnya jadi merah.
Gitu ya.
Di sinilah saatnya OJK harus turun segera untuk melakukan pemeriksaan ke sana.
Saya kira demikian, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Suheri selaku pengamat industri keuangan non-bank.
Dan juga mantan Ketua Asosiasi Dana Pensiun Indonesia.
Sudah bergabung hari ini bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Sehat selalu, Pak Suheri.